Dan kami lanjutkan, kini kami sudah terhubung dengan Wakil Ketua Komisi C DPRD DKI Jakarta, Joni Simanjuntak.
Pak Joni, selamat sore.
Melalui sambungan telepon.
Pak Joni, apa pendapat Anda soal penyegelan pulau reklamasi yang dilakukan gubernur hari ini?
Pada prinsipnya begini ya, kalau menyangkut penegakan hukum.
Jika ada pihak-pihak yang memang sengaja melakukan pelanggaran hukum.
Kita sepakat ya, setuju untuk hukum itu supaya ditegakkan.
Jadi menyangkut misalnya pembangunan yang ada di kawasan reklamasi tersebut.
Bahwa ada hal-hal yang secara prinsip dilanggar, katakanlah tanpa IMB dan sebagainya ya.
Anggota DPRD sangat mendukung itu.
Karena biar bagaimanapun prinsip hukum kesamaan di hadapan hukum itu kan harus kita junjung tinggi.
Mau dia gubernur, mau dia pengusaha besar, kita dukung.
Artinya apa yang dilakukan gubernur ini kita berikan semacam dukungan lah, apresiasi.
Walaupun nanti gubernur juga harus juga memberikan contoh kepada masyarakat.
Jangan juga dia melanggar hukum.
Dengan alasan-alasan yang lain, kan begitu.
Karena memang kejadian-kejadian yang ada sekarang ini.
Saya juga agak khawatir bahwa ini akan banyak juga nanti dilakukan oleh masyarakat.
Karena gubernur sendiri di tempat-tempat tertentu, katakanlah penutupan jalan.
Di Jati Baru, itu kan juga pelanggaran hukum.
Jadi beliau juga tetap bertahan dengan sikapnya begitu.
Ini nanti mungkin juga menurut kita sebagai anggota dewan.
DPRD ini harus juga kita anjurkan.
Supaya gubernur juga memberikan contoh.
Ya. Kan hanya misalnya dia hanya menegakkan hukum untuk dia.
Sementara beliau sendiri melanggar hukum begitu.
Oke, Pak Joni, tapi sekarang tadi Gubernur Anies mengatakan bahwa
Akan segera membentuk badan pengelola untuk pulau reklamasi itu.
Bagaimana DPRD akan mengawal proses pembentukan ini, Pak Joni?
Karena tentunya kita tidak mengharapkan ada negosiasi negosiasi lain di luar itu kan.
Kan begini, kalau kita melihat reklamasi ini kan nggak usah kita lihat dia muncul ujuk-ujuk.
Kan ada satu proses yang panjang.
Dari mulai eranya Pak Presiden Soeharto sampai kepada SBY.
Di tingkat daerah, di zamannya Pak Fauzi Bowo,
Dilanjutkan dan sedemikian rupa.
Oleh karena itu, hal-hal tersebut juga harus menjadi catatan kepada pemerintah kita sekarang, Gubernur DKI.

Kita juga sebenarnya meminta ada semacam satu.
Ini jangan dibuat menggantung.
Bagaimana kelanjutan Perda Jonasi?
Bagaimana berkaitan dengan perda tentang kawasan pesisir.
Itu kan sebenarnya harus cepat disikapi.
Ya, jangan dibuat mengambang seperti ini gitu loh.
Jadi apa pun yang kira-kira keputusannya itu misalnya sepanjang.
Ada satu penyelesaian akhir.
Tentang reklamasi ini ya kita harus dukung.
Makanya kita harapkan gubernur ini jangan mengulur-ulur waktu ya, buying time.
Sehingga dia akan dimunculkan sewaktu-waktu lebih kuat nuansa politisnya.
Itu yang kita harapkan.
Kalau sekarang Anda lihat ada nuansa politis juga?
Lebih ke melihat ke situ.
Apa yang dilakukan oleh gubernur ini tidak ada satu penyelesaian yang tuntas.
Misalnya, kapan timingnya diselesaikan itu perda?
Karena kalau misalnya langsung mau ditolak begitu saja.
Ada kekurangan-kekurangan katakanlah dari pengembang.
Tinggal itu yang diperbaiki.
Ya, diperbaiki lagi kalau itu keluar dari prinsip-prinsip.
Karena biar bagaimana?
Gubernur kita sekarang ini juga, ya.
Dia harus melaksanakan juga apa-apa yang kesepakatan dari pemerintah terdahulu terhadap para pengembang.
Supaya ada kepastian hukum.
Kalau misalnya itu tidak ada, kita khawatir juga nanti.
Para investor juga mau ragu-ragu untuk nanam modal di Jakarta ini.
Karena dia pikir tidak ada satu kejelasan.
Kepastian hukumnya juga tidak ada.
Apa yang akan dilakukan oleh DPRD kalau begitu, Pak Joni?
Khususnya DPRD memang harus memanggil pihak-pihak terkait.
Dan kita juga akan menanyalah kepada para pihak.
Sebenarnya arahnya ini seperti apa.
Supaya jangan ini nanti misalnya terus.
Ya, mengambang begitu saja kan.
Apa yang dilakukan oleh gubernur.
Sehingga nanti untuk bidang-bidang lain kita juga akan tutup.
Gubernur juga harus berani menegakkan hukum gitu loh.
Ini saya pikir satu proses pembelajaran juga. Ya.
Karena kita juga jika misalnya memang aturan-aturan dilanggar oleh pihak pengembang, ya.
Jadi segel itu penting.
Namun pemerintah juga harus memperhatikan ya.
Masyarakat yang sudah membeli ya itu bangunan bangunan tersebut.
Karena mereka kan pembeli yang beritikat baik.
Sebagai warga negara pembeli yang berikat baik.
Pemerintah daerah juga harus memperhatikan kepentingan kepentingan mereka.
Tidak bisa hanya buang dibiarkan begitu saja. Gitu.
Fungsi dari pemerintahan itu adalah melindungi juga warga negaranya.
Terhadap hal-hal yang sebenarnya merugikan mereka.
Baik, baik. Masih akan bergulir jadi ini ya.
DPRD akan segera mengambil sikap ya.
Pak Joni Simanjuntak, Wakil Ketua Komisi C DPRD DKI, terima kasih sudah bergabung bersama kami.